Wasekjen PKS Mardani Ali Sera menegaskan posisi partainya untuk tetap menjadi oposisi pemerintah.
Mardani menyebut partainya akan menjadi oposisi yang kritis dan konstruktif.
Mardani menyatakan PKS menghargai hak prerogatif Presiden Jokowi untuk mengisi kabinet kerjanya 5 tahun mendatang.
Namun Mardani menegaskan PKS akan terus memberikan kritik jika Jokowi tidak menjalankan janji kampanye dengan bagi-bagi kekuasaan kepada partai pendukungnya.
Mardani menegaskan Jokowi tidak perlu melakukan lobi kepada PKS karena PKS akan tetap menjadi oposisi.
Sementara terkait manuver politik partai yang tergabung dalam koalisi Adil Makmur kepada pemerintah.
Mardani menyebut ini sebagai komunikasi politik biasa dan tidak menggoyahkan keputusan PKS untuk tetap menjadi oposisi.
Kami, saya pribadi dari Partai Keadilan Sejahtera ingin menjadi oposisi kritis dan konstruktif.
Kalau Pak Jokowi ketika memilihnya tidak mendapatkan orang terbaik.
Maka itu akan menjadi quote and unquote santapan kami.
Justru kalau Pak Jokowi bagi-bagi kekuasaan, menurut saya Pak Jokowi sudah tidak sesuai dengan janjinya bahwa di periode kedua ini akan nothing to lose.